Wakil Presiden Ma'ruf Amin berkomentar soal rapat internal Partai Golkar di kantor Kemenko Maritim dan Investasi yang turut dihadiri Luhut Binsar Panjaitan, Bambang Soesatyo, dan Airlangga Hartarto.
Maruf mengingatkan kantor pemerintahan seharusnya tak dijadikan tempat konsolidasi ataupun rapat internal partai politik mana pun.
Bukan. Pemerintah kan tidak melakukan intervensi. Jadi kalau masalah partai ya diserahkan kepada partai. Bagaimana mereka menyelesaikan persoalan yang mereka hadapi.
Pak Luhut itu mungkin sebagai orang Golkar gitu ya. Ya, jadi penyelesaiannya internal dari masing-masing partai politik.
Ya, sebenarnya kalau untuk kepentingan partai tentu ya tidak menggunakan kantor pemerintah.
Menegur Pak Luhut gitu? Nanti presiden lah.